Kekeringan yang melanda Gunung Kidul membuat embung Nglanggeran di Kecamatan Patuk kering kerontang.
Selain berfungsi sebagai sumber irigasi, embung ini kerap menjadi tujuan wisata.
Sejumlah wisatawan pun mengaku kecewa.
Inilah kondisi Embung Nglanggeran pada musim kemarau kali ini.
Tak ada air setetes pun.
Padahal biasanya embung ini dipenuhi dengan air dan menjadi salah satu primadona warga Jogja untuk berwisata.
Cekungan penampung air buatan atau embung di Desa Nglanggeran, Kecamatan Patuk, Gunung Kidul, Yogyakarta ini kering kerontang.
Padahal biasanya air sedalam 4 meter memenuhi areal seluas 0,3 hektare ini.
Air di embung ini digunakan warga untuk mengairi kebun durian dan kelengkeng seluas 20 hektar.
Selain itu, embung ini juga kerap menjadi tujuan wisata, apalagi berada di kawasan ekowisata Gunung Api Purba Nglanggeran.
Namun wisatawan kali ini harus kecele.
Termasuk empat orang mahasiswa ini.
Niat mereka untuk berfoto dengan latar embung yang penuh air sirna.
Ya awalnya nggak tahu sih kalau ternyata di sini nggak ada airnya.
Karena kalau kita lihat di foto kan pasti kayak kelihatan bagus banget, terus airnya masih penuh gitu kan.
Mungkin karena sekarang juga lagi musim kemarau, makanya nggak ada airnya.
Ya pastinya kecewa sih, udah sampai sini naik tapi ternyata nggak ada.
Ya tahunya cuma digambar di internet itu kan bagus.
Tahu-tahu di sini ya nggak ada airnya.
Mungkin kemarau ya.
Nggak tahu sih kalau kemarau nggak ada airnya kayak gini.
Kecamatan Patuk bukanlah satu-satunya kecamatan di Gunung Kidul yang mengalami kekeringan.
Hanya 3 kecamatan yang tidak kekeringan dari 18 kecamatan di Kabupaten Gunung Kidul.
Ada 15 kecamatan tentunya yang mulai ada kekeringan, kemudian ya harus ada dropping seperti itu.
BPBD akan mengusulkan agar Bupati menetapkan status.
Darurat kekeringan di Gunung Kidul bila hujan tak turun hingga akhir Oktober.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.